Hanya gara-gara salah paham, dua remaja putri ini terlibat adu jotos.
Aksinya sengaja direkam rekan mereka di sebuah perumahan di Mataram.
Keduanya diketahui merupakan murid Sekolah Menengah Pertama Negeri 9 Mataram.
Yang masih duduk di kelas 7 dan kelas 8.
Diduga adu jotos ini dipicu salah paham antara kakak dan adik kelas.
Saat dikonfirmasi, pihak sekolah mengaku sudah memanggil orang tua kedua murid yang berkelahi.
Untuk diselesaikan secara kekeluargaan.
Namun salah seorang orang tua murid tidak terima dan akan menyelesaikan kasus ini ke jalur hukum.